Pemerintah mengimbau masyarakat tidak secara serentak mudik pada H-2 dan H-3 Lebaran yang diperkirakan jatuh pada 15 atau 16 Juni mendatang. Ya.
Hal ini disampaikan langsung oleh Kapolri dan Menteri Perhubungan usai menghadiri rapat terbatas terkait persiapan Hari Raya Idul Fitri 1439 Hijriah di kantor Presiden pada Rabu siang. Rabu siang.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono paparkan beberapa persiapan jelang Hari Raya Idul Fitri usai hadiri rapat terbatas di kantor Presiden.
Hasilnya, pemerintah menghimbau kepada masyarakat agar tidak mudik secara serentak pada Hamin 2 dan Hamin 3 Lebaran yang diperkirakan akan jatuh pada 15 atau
hasilnya pemerintah mengimbau kepada masyarakat agar tidak mudik secara serentak pada hamin dua dan hamin tiga lebaran yang diperkirakan akan jatuh pada lima belas atau enam belas juni mendatang

Kami melakukan satu riset, bahwasanya orang itu kalau mau pulang itu -2 dan 3.
Referensi paling kuat.
Jadi kita menganjurkan mereka untuk pulang sejak hari Sabtu tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11, tanggal 12.
Itu praktis lebih lengang pastinya.
Mungkin Sabtu Minggu tinggi, Selasa.
Pulangnya juga demikian.
Akan terjadi lonjakan pada saat akhir mudik bersama itu tanggal 20 atau hari libur.
Oleh karenanya kita dengan koordinasi dengan Organda dan Asosiasi Truk.
Kita melakukan pembatasan dari jam 00 sampai jam 24 itu tanggal 12 sampai tanggal 14 Juni.
Dan tanggal 22 Juni sampai tanggal 24 Juni.
Jadi sebelum dan sesudah.
Terkait pengamanan, Kapolri Jenderal Tito Karnavian memastikan jajarannya siap mewaspadai aksi terorisme.
Juga kejahatan konvensional lainnya.
Dengan menyiapkan posko dan operasi cipta kondisi di seluruh Indonesia.
Kami juga mempersiapkan mengenai pengamanannya sendiri.
Kita akan tetap waspadai dari aksi terorisme.
Yang kedua adalah kejahatan-kejahatan konvensional.
Copet, jambret, hipnotis, tukang kasih minum pembius, itu ya.
Sehingga di semua pelabuhan, bandara, terminal, stasiun.
Dan kita lakukan operasi.
Semua preman-preman jalanan ini nanti kita akan lakukan tindakan kepada mereka.
Ya, proses tangkap lain-lain.
Tidak hanya itu, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyebutkan.
Nesya Megawati, Jakarta.